Dari dunia politik, Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto merespons pernyataan Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman soal politik merangkul tanpa ada pihak oposisi.
Hasto bilang dukungan atas dugaan kecurangan bukan politik merangkul.
Hasto menegaskan PDIP siap mengoreksi segala bentuk kecurangan dan menjaga demokrasi agar tetap tegak lurus.
Kepala-kepala daerah yang seminggu sebelum pemilu itu diperiksa oleh Polri, ini kan menunjukkan campur tangan yang berlebihan.
Yang dirangkul oleh Mas Habibur Rahman harusnya adalah nilai-nilai konstitusi, nilai-nilai demokrasi, nilai-nilai pemilu tanpa intervensi kekuasaan, tanpa abuse of power.
Harusnya itu yang kita rangkul bersama-sama.